Ke sini, baik dari FIFA.
Maupun dari AFC.
Ada Mr. Nico.
Sebelah kanan saya dari FIFA.
Juga ada Seke Domintel.
Ini berdua ini adalah.
Yang pertama ahli dalam bidang.
Dan bapak ini yang baju biru.
Ahli dalam konsultan stadium.
Kemudian dari AFC.
Jenderal Sekretaris. Kemudian.
Sebelah kiri orang Malaysia.
Kuala Lumpur Metropolitan.
Kuala Lumpur, Malaysia.
Hadir juga di sebelah kiri.
Mungkin sekalian.
People.
Kemudian Bryn Johnson head.
Sekali lagi saya merasa.
Berterima kasih karena teman-teman dari FIFA.
Bisa hadir di sini.
Selamat datang, welcome to Indonesia.
Bisa hadir di sini.
Untuk memberikan pendampingan.
Support apa yang kira-kira akan dilakukan oleh PSSI.
Pasca tragedi Kanjuruhan.
Saya juga berterima kasih kepada Pak Presiden.
Surat beliau ke Presiden Giannis.
Sudah direspon dan.
Sekarang wujud daripada.
Apa yang dilakukan Pak Presiden sehingga teman-teman dari FIBA.
Dan AFC berada di Indonesia.
Untuk melakukan pendampingan.
Dan tentunya untuk melakukan perbaikan di sana sini.
Yang dirasakan masih.
Perlu diperbaiki dalam.
Dunia persepakbolaan Indonesia.
Selanjutnya akan diberikan kepada.
Perwakilan dari FIFA.

Indonesia again can enjoy football in the best way. Butuh diterjemahkan?
Usah kali ya, langsung. Oke, jadi mungkin saya bisa sebagai kesimpulannya.
FIFA datang ke sini pertama-tama untuk memberikan bela sungkawa kepada para korban dari insiden Kanjuruhan.
Kemudian FIFA bersama dengan AFC memberikan dukungan kepada PSSI.
Pada saat ini kita sedang mengumpulkan data-data dan juga informasi.
Yang kemudian akan berlanjut kepada rencana aksi.
Dan ini nanti akan ini merupakan rangkaian dari beberapa pertemuan.
Untuk memastikan bahwa Indonesia aman.
Dan untuk memastikan bahwa liga akan berjalan tidak lama lagi.
Dan untuk memastikan ke depannya yaitu perhelatan akbar FIFA Under 20 World Cup.
Mungkin itu kesimpulannya, teman-teman.
Pertanyaan cukup ya. Nggak usah. Langsung ke ini. Kemudian dari IFC. IFC, IFC. Ya. Ini dari IFC. Dari IFC ini Deputy General Secretary Bapak Sin Mangil.
President Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa.
Jadi atas nama Presiden Sheikh Salman Ibrahim Khalifa.
Dan juga General Secretary Datuk Windsor.
Kami di sini untuk menyampaikan bela sungkawa.
Indonesia merupakan negara atau anggota asosiasi yang penting bagi AFC.
Karena AFC menjalankan kompetisi secara berkala.
Dan AFC juga ingin memastikan bahwa kejadian ini.
Tidak akan terulang kembali di masa mendatang.
Dan AFC juga ingin bekerja sama agar peristiwa ini tidak terjadi.
Dan juga ini bukan merupakan kunjungan pertama.
Akan ada kunjungan-kunjungan lagi ke depannya.
Agar PSSI dan juga AFC dan FIFA bekerja bersama untuk menyelesaikan masalah ini.
Thank you very much.
terima kasih teman teman
Dan itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh PSSI.
Di mana Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan menyampaikan bahwa perwakilan FIFA dan AFC sudah datang ke Indonesia.
Untuk memberikan pendampingan dan mensupport apa yang dilakukan.
PSSI pasca tragedi Stadion Kanjuruhan.
Kedatangan perwakilan FIFA dan AFC adalah tindak lanjut dari surat Presiden Jokowi.
Kepada Presiden FIFA beberapa waktu yang lalu.
Dan tadi salah satu perwakilan FIFA menyampaikan duka cita kepada seluruh rakyat Indonesia.
Atas tragedi Kanjuruhan dan FIFA memberikan dukungan penuh kepada PSSI.
Di mana pada saat beberapa hari ke depan FIFA mengumpulkan data-data serta informasi.
Tentang apa yang terjadi di Kanjuruhan sehingga ke depannya FIFA bisa membuat action plan.
Atau rencana kerja untuk perbaikan sepak bola Indonesia.
Dan ini untuk memastikan bahwa ke depannya kompetisi liga bisa berlangsung.
Situasi aman dan perhelatan Piala Dunia U20 2023 di tanah air bisa berlangsung.